Senin 20 September merupakan hari pertama uji coba pembelajaran tatap muka di SD Negeri 1 Kracak, Kecamatan Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah.
Setiap siswa yang datang untuk mengikuti kegiatan belajar mengajar wajib mengenakan masker.
Sebelum memasuki ruang kelas, mereka menjalani pemeriksaan suhu tubuh serta mencuci tangan di tempat yang telah disediakan.
Sementara sisanya belajar secara daring.
Kepala Sekolah SD Negeri 1 Kracak Sri Kusrini mengatakan uji coba PTM diikuti kelas 1 sampai kelas 6.
Untuk kelas 1 dan 2 masuk pukul 8 sampai 10.
Kelas 4, 5, dan 6 sampai pukul 11 siang.
Selain wajib menerapkan protokol kesehatan.
Ketat, siswa juga diwajibkan membawa bekal.
Dimulainya uji coba PTM ini disambut baik para siswa.
Mereka mengaku senang bisa bertemu teman dan guru sekolah yang hampir 2 tahun ini tidak ada pembelajaran tatap muka.
Sekolah yang melangsungkan PTM telah memenuhi segala syarat dan kebutuhan penyelenggaraan PTM terbatas.
Diharapkan uji coba PTM ini berjalan aman. Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.